Mengenang nenek moyang, mengucap syukur kepada dewa.
Hingga menjaga tradisi leluhur menyatu dalam ritual ini.
Cerita tentang sekelompok manusia yang berjuang mencari kehidupan yang layak.
Menjadi kenangan tahun demi tahun.
Di dataran yang menghadap Selat Malaka.
Keturunan Tionghoa meraihkan berkah keselamatan.
Ratusan tahun lalu, pendahulu mereka datang.
bermukim dan mencari kehidupan yang layak
Berbaur dengan alam.
Bertekad melanjutkan hidup untuk selamanya.
Sebuah ikrar kesungguhan.
Yang mereka buktikan dengan membakar biduk.
Sebagai wujud ucap syukur.
Ditemukannya tanah yang menjanjikan.
hanno ku seiringi kembali

ganze belas kutuka bertambah berburu
algo yang jauh ke arah datang
Bagan Siapi Api akan menjadi saksi ritual warga etnis Tionghoa untuk kesekian kalinya.
Kota maritim ini akan menggelar hajatan tahunan.
Ritual bakar tongkang, demikian namanya, menjadi perhelatan rutin di tengah hari-hari sibuk mereka.
Kota multi etnis Bagansiapiapi akan semarak dengan acara yang mampu menarik puluhan ribu pasang mata.
Segala persiapan sedang tuan rumah lakukan untuk menyambut tamu di hajatan yang kini sudah menjadi budaya.
Meluangkan waktu dan menyumbangkan tenaga demi terlaksananya acara.
Kelenteng Ing Hokiong menjadi pusat kegiatan.
Tempat ibadah umat Konghucu ini merupakan kelenteng tertua di kota ini.
Para peziarah tak henti-hentinya datang untuk berdoa kepada para dewa Tuan Raja.
Mereka mengucap syukur atas kehidupan yang telah mereka jalani.
Asap asap dupa mengepul di antara doa.
Menembus celah-celah kelenteng menuju langit.
Sama persis seperti harapan mereka.
Agar doa bisa sampai ke langit dan didengar para dewa.
Dewa atau yang disebut Ongya menjadi harapan atas kelancaran hidup mereka.
Dewa Ki Hyongnya dan Taisun Ongya menjadi pusat perhatian.
ketika mereka berlatih mereka diberi penghatian
Sejarah kuat pada pemukim-pemukim Tionghoa awal di Bagansiapiapi.
Dua dewa inilah yang dipercaya membawa keselamatan saat leluhur mereka berlayar dari daratan Tiongkok hingga ke tanah Melayu.
Karena ini kelenteng Ing Hoking ini adalah kelenteng yang tertua di Kota Bagansiapiapi.
Yang dulunya leluhur Tionghoa ke sini, itu dulunya hanya pondok.
Karena pada waktu itu mereka menaruh Dewa Kiwongnya itu di pondok itu.
Lama-lama karena mungkin ya istilahnya perkembangan ya.
Kalau kita bilang seiring perkembangan zaman, seiring karena mungkin ini hasilnya melimpah.
Terus banyak yang dari negara lain, bahkan dari kota-kota lain tahu, oh di sini rezeki melimpah gitu ya.
Nah, dari situlah mereka mulai.
Bahu-membahu untuk membangun sebuah kelenteng, yaitu Kelenteng Ing Hoking.
Ribuan peziarah tak henti mengucap doa dan janji selama 2 hari.
Panitia terlihat sibuk mempersiapkan rentetan prosesi.
Bermacam pernak-pernik mereka siapkan sebagai syarat ritual.
Lembaran kertas doa atau kimcoa tak lupa mereka sertakan juga sebagai syarat persembahyangan.
Tanggal 16 di bulan kelima penanggalan Imlek.
Dipercaya sebagai tanggal mendaratnya leluhur Tionghoa di Bagansiapiapi.
Di tanggal inilah, ritual sembahyang Dewa Langit wajib mereka lakukan sebelum puncak ritual keesokan hari.
Ya, ritual bakar tongkang mengambil tanggal yang sama dengan peristiwa mendaratnya satu tongkang.
Berisi 18 awak yang diakini terjadi pada 18.
Dewa Kihyongya yang mereka bawa lalu dipindahkan ke pondok yang kini menjadi tempat ibadah bernama Ing Hong Kyong.
Dewa Kiongya dipercaya oleh penganut ajaran Taoisme sebagai dewa laut.
Dewa ini dianggap sebagai dewa penyelamat setiap perjalanan saat berlayar mencari daratan baru.
Sementara Dewa Tuan Raja Taisun Ongya adalah dewa pengembara.
Dua dewa yang menjadi pemandu para pendatang selama berlayar di lautan.
Kini, sebelum membuat replika tongkang, para suhu atau orang pintar meminta petunjuk kepada mereka.
Sebulan sebelum hari hanya, mereka sudah istilahnya meminta petunjuk Dewa Kiwong ya untuk mengadakan acara ritual bakar tongkang ini.
Jadi tiap tahun itu kita lihat replika bakar tongkangnya itu setiap tahun itu beda ukurannya.
Jadi ini sesuai dengan petunjuk Dewa Kiwongya.
Sebelum hari hanya gitu.
Replika tongkang sedang dipersiapkan. Setiap tahun berbeda-beda ukuran.
Sesuai petunjuk suhu, tongkang lalu dirangkai.
Ornamen khas dewa tak lupa disematkan di replika yang banyak menggunakan material yang mudah terbakar ini.
Di sinilah dua dewa yang merupakan leluhur mereka ikut serta dalam pelayaran.
kepala tongkang tionghoa
Kalau dulu kan kapal tongkangnya itu kapal tongkang Tionghoa itu biasa ada altar.
Makanya di situ yang kapal tongkang leluhur Tionghoa ini dia ada altar.
Sembayangnya ya di situ dia Dewa Kiongnya itu dibawa di situ.
Maka untuk kalau dulu kan kita nggak ada kompas, nggak ada penunjuk arah ke mana kita.
Di situlah yang dipercaya leluhur Tionghoa ini selalu meminta petunjuk dari Dewa Kiwong ya, yang mereka.
kepala tongkang tionghoa
Sambil menunggu para peziarah datang.
Di sekitar tongkang dan kelenteng, masa riuh rendah, bersuka cita, seakan tak sabar menunggu hari H.
Malam yang semakin larut tak membuat area di sekitar simpang Jalan Aman dan Jalan Kelenteng Kota Bagan Siapi-Api.
sekarang mereka ilmiah tanganwei
ketika peunta keuangan di tinggi sem fortunately semakin cepat menembus kekuatan tempat kisah
Api adalah salah satu kota berlabuhnya para pendatang Tiongkok.
Pengembara asal Provinsi Fujian di daratan Cina ini berharap dapat mencari kehidupan yang layak di seberang lautan.
Mereka menyebut tanah seberang bagian selatan sebagai Nanyang.
Menurut cerita masyarakat Tionghoa di kota ini, leluhur mereka sempat berlayar ke Vietnam dan Thailand.
Namun karena timbul konflik dengan penduduk asli, mereka kemudian memutuskan kembali berlayar terus ke selatan.
Dari legenda yang ada, berlayarlah tiga kapal menuju Tanah Melayu di Pulau Sumatera.
Karena cuaca buruk, dua kapal tenggelam. Tinggallah satu kapal bermuatan 18 awak yang sanggup merapat ke daratan.
Perantau berbahasa Hokkien ini melihat satu bagian ikan yang terang dari kejauhan.
Sebuah daratan yang diterangi ribuan kunang-kunang.
Yang kemudian mereka yakini sebagai lokasi yang ditunjuk dewa laut untuk bermukim.
Dari situlah leluhur Tionghoa itu bertekad untuk tidak kembali lagi ke negeri asal.
Diadakanlah suatu ritual.
Dan pada ritual itu mereka tepat ulang tahun Dewa Ki Wongya ini diadakan.
Yang kita lihat sekarang ini di areal Bakatongkang itu yang dipercaya bahwasanya itulah yang pertama kali.
Berlabuhnya kapal tongkang leluhur Tionghoa dan yang menemukan kota Bagansiapiapi ini.
Sebuah legenda, boleh kita yakini, boleh juga tidak.
Kedatangan ke Bagansiapiapi tidak otomatis menjadikan mereka sebagai pemukim pertama.
Para pendatang harus mengakui sang tuan rumah yang lebih dulu ada, yaitu Kesultanan Siak.
Sementara itu, kejayaan Kesultanan Melaka pada abad ke-15 sudah membuka kontak antara wilayah Melayu.

Laksamana Cheng Ho bisa dijadikan contoh terbukanya wilayah Selat Malaka pada saat itu.
Jadi bagaimana sebenarnya awal berkembangnya kota Bagansiapiapi.
Apakah tiba-tiba mereka datang dan membangun begitu saja?
Tentu saja tidak.
Ada proses-proses komunikasi dengan para penguasa lokal pada saat itu.
Yang jelas Muara Rokan kalau kita lihat abad ke-19.

Merupakan bahagian dari wilayah Kesultanan Siak.
Di mana Kesultanan Siak membawahi para datuk tiga kenegerian yang ada di Rokan Hilir.
Namun kecakapan diri kaum perantau untuk beradaptasi di daratan baru memang teruji.
Di tanah yang jauh dari tradisi asal mereka.
Membentuk karakter tangguh untuk bertahan hidup.
Termasuk saat mereka berhadapan dengan bangsa Belanda sebagai penguasa penuh di masa pemerintahan kolonial.
Sikap hidup mandiri membuat pemerintah Belanda kagum kepada mereka.
Pada tahun 1880-an, seorang kontrolir Belanda dari Bengkalis diutus untuk menuju hulu Sungai Rokan.
Dia ingin menemui pembesar ataupun raja dari Kerajaan Rokan yang berada di hulu sungai.
Tapi dia melewati Bagansiapiapi.
Dan dia melaporkan apa yang terjadi, situasi dan kondisi di Bagansiapiapi pada saat itu.
Diceritakannya ada 1.000 warga Tionghoa.
Keturunan Tionghoa di sana yang melakukan aktivitas menangkap ikan.
Mereka masyarakat yang sangat mandiri.
Dan dia juga melaporkan bahwa mereka membayar semacam pajak atau cukai atau upeti kepada para datuk.
Datuk Kenegerian, Datuk Tanah Putih, Bangko, dan Kubu.
Pada kelanjutannya, kolaborasi antara pemerintah kolonial Belanda.
Dan tokoh Tionghoa menciptakan satu sistem administrasi yang kita kenal dengan istilah kapitan.
Ya, kapitan adalah orang kepercayaan pemerintah kolonial dalam mengelola perdagangan di sebuah wilayah.
Rumah ini menjadi saksi bisu sistem perekonomian masa kolonial di Bagansiapiapi.
Rumah Kapitan Oi Itam adalah satu-satunya rumah kapitan yang masih tersisa.
Beberapa yang lain.
Hilang dimakan waktu.
Kota Bagan Siapi Api kini menjadi ibu kota dari Kabupaten Rokan Hilir.
Kabupaten dengan julukan Negeri Seribu Kubah terletak di utara Riau menghadap ke Selat Malaka.
Kabupaten Rokan Hilir adalah kawasan perkebunan sawit dengan potensi bahari yang besar.
Sementara kota Bagansiapiapi pernah mendapat julukan sebagai pelabuhan ikan terpenting kedua di dunia.
Saat itu, pertengahan pertama abad ke-20.
Bagansiapiapi ini termasuk banyak perantauan.
Jadi banyak warga-warga sini, masyarakat sini yang setelah tamat ya, umumnya setelah tamat SMA mereka keluar.
Bahkan ada yang keluar negeri untuk menuntut ilmu.
Dari situlah di samping menuntut ilmu, mereka juga ada yang maksudnya bekerja di luar, mencari rejeki di luar.
Dan dari kepercayaan mereka itu selalu mereka meminta petunjuk dari Dewa Ki Wong Yani.
Begitulah keadaan masyarakat Tionghoa di Bagansiapiapi saat ini.
Minimnya lahan pekerjaan di sektor formal menyebabkan warga yang sudah menamatkan pendidikan tinggi enggan kembali.
Mereka lebih baik mencari rezeki di tempat lain.
Saat-saat seperti inilah para perantau kembali ke kampung halaman, mengenang kedatangan leluhur mereka di kota ini.
Tidak lupa doa dan janji mereka ucapkan kepada Dewa Tuan Raja supaya kehidupan mereka layak sehingga bisa membawa rezeki untuk kampung halaman.
Doa dan janji mereka ucapkan yang jika mendapatkan cukup rezeki, mereka sisihkan untuk mendirikan sarana ibadah.
Untuk itulah, di Bagan Siapi Api berdiri banyak kelenteng sebagai wujud syukur kepada dewa.
Hiburan artis-artis negeri jiran ini ikut memeriahkan malam terakhir sebelum ritual.
Sementara di kelenteng, peziarah masih terus datang untuk sembahyang.
Replika tongkang siap diarak menuju tempat pembakaran.
Di tiang yang bergantung harapan, akankah rezeki banyak terdapat di darat atau justru di lautan?

Pukul 1 siang, saat matahari condong ke barat.
Masa berkumpul di sekitaran Jalan Kelenteng.
Rute arak arakan sejauh 1 km akan melewati jalan ini.
Lalu berbelok kiri ke Jalan Perniagaan.
Dan berakhir di sebuah tanah lapang.
Yang diakini sebagai lokasi pendaratan tongkang pertama.
Untuk mendinginkan area.
Satu mobil bak terbuka menyiramkan ratusan liter air ke jalan raya.
Sementara di sekitar kelenteng Ing Ho Kiong.
Persiapan masih dilakukan.
Panji panji marga, patung patung dewa, dan kertas kertas doa mereka bawa.
Itu dari kelenteng-kelenteng lain berpartisipasi.
Kalau dalam istilahnya kita mengundang.
Mengundang kelenteng-kelenteng yang lain untuk ikut meramaikan.
Dan membentuk suatu barisan.
Jadi diramaikan oleh Islam budaya.
Budaya Tionghoa seperti.
Barongsai, Yokoben, dan.
Baju-baju khas tradisi Tionghoa.
Dan di samping itu juga diramaikan oleh.
Istilahnya oleh suku-suku lain.
Seperti suku Jawa, suku Melayu.
Mereka berpakaian dengan kesukuan masing-masing.
Ya, partisipan ritual tidak hanya dari kalangan Tionghoa.
Tradisi Jawa ikut menambah semarak ruas jalan yang pada hari biasa.
Hingga pukul 3 sore, tongkang masih belum bergerak.
Namun ribuan pengunjung sabar menunggu.
Dupa atau hio mulai dibakar.
Langit sekitar kelenteng sesak dengan asap.
Tetabuhan bermacam alat musik perkusi khas Cina.
Mengisi ruang suara di antara dinding dinding tembok.

Haluan replika tongkang mulai bergerak.
Nada sorak sorai peserta ramai terdengar meninggi.

Inilah replika tongkang terakhir.
Yang akan dibakar sebagai persembahan kepada Dewa Tuan Raja, Ki Huangya.
Sebagai rasa syukur.
Membakar tongkang berarti juga membulatkan tekad.
Untuk tidak kembali ke negeri asal.
Yakin bahwa daratan ini adalah tempat yang layak untuk hidup.
Para pengunjung tongkang bergantian mempersembahkan pengabdian pada dewa lautan di sepanjang.
Sepanjang jalan kelenteng dan perniagaan.
Ke area Balakatonggang. Itu sudah harus seperti itu rutenya.
Karena memang acara dalam ritual bakar tongkang itu tidak ada.
Istilahnya kapal itu bola balik, berbalik arah.
Jadi terus melaju ke depan sampai ke area bakar tongkang yang dipercayai.
Itulah pendaratan pertama.
Dibutuhkan kehatian untuk mengangkat ratusan kilogram tongkang.
Yang berisi lembaran kertas kimcua di antara kabel listrik yang melintang di atas jalan.
Sementara warga yang tidak ikut mengarak.
Tetap merapalkan doa sambil menyalakan dupa di depan rumah mereka.
Perlahan, tongkang diarak selama sekitar setengah jam menuju areal pembakaran.
Hingga menit terakhir, arak-arakan berbelok ke kanan.
Memasuki gapura menuju tanah lapang.
Yang dipercaya sebagai lokasi mendaratnya tongkang pertama.
Di sini, ribuan peserta sudah menantikan dengan terus memanjatkan doa.
Tidak berapa lama, api pun disulut, menyebar dengan cepat.
Membakar tongkang beserta kertas doa.
Puluhan ribu umat berharap cemas ke arah mana tiang akan rebah.
Api yang memanaskan suasana dan asap.
Yang membuat pedih mata tak menyurutkan semangat mereka.
Menyaksikan momen menentukan pada ritual ini.
Akhirnya, setelah menunggu api menjadi abu.
Tiang tongkang pada tahun ini jatuh mengarah ke darat.
Tanda bahwa rezeki dan peruntungan akan lebih banyak diperoleh di daratan.
Begitulah keyakinan warga etnis Tionghoa.
Di Bagan Siapi Api menatap ke depan.
Sehari setelah ritual, suasana Bagansi Api Api kembali normal.
Ribuan pengunjung mulai meninggalkan kota.
Warga etnis Tionghoa menarik napas lega.
Acara berjalan lancar.
Di salah satu rumah seorang tetua.
Sayup-sayup terdengar lantunan musik khas Tiongkok.
Tan Heyam, pria 70 tahun ini.
Memainkan lagu-lagu yang masih bisa dimainkan di usia senjanya.
Ia senang setiap tahun kota ini ramai wisatawan.
Namun baginya, Bagansiapiapi tidak seperti dulu.
Kini pekerjaan sulit didapat.
Ia berharap generasi muda lebih mudah menjalani kehidupan. Ini 要求就是第一个，第一就是所在阿曼，所在阿曼跟大家。
乱啊，对毋对？啊，这囡仔咧，这下文你欲变按怎咧？这下文咱这希望嘛是较读书哦，对，无遮咯，咱暑假咱后日你抓共伊要做三工伊就。
Ya, Bagan Siapi Api menyurut popularitasnya sejak masa Orde Lama.
Julukan kota penghasil ikan terbesar dunia tidak pernah terdengar lagi.
Galangan pembuatan kapal tradisional pun kini tinggal beberapa.
Menyurut mengikuti sulitnya bahan baku kayu di daerah ini.
Tinggallah tradisi dan sejarah.
dua hal yang pantas
pertama kemampuan bagan si api api
Yang pantas diperjuangkan menjadi kebanggaan.
Masyarakat Tionghoa Bagansiapiapi ini berjumlah sekitar 10.000.
Sementara untuk Kecamatan Bangko totalnya 50.000.
Berarti ada 40.000 yang bukan warga Tionghoa.
Akan tetapi bisa sama-sama kita saksikan melalui perhelatan wisata nasional yang sudah berlangsung.
Alhamdulillah berkat kerjasama yang baik dari semua pihak juga.
Itu terselenggara dengan.
Aman, tertib, dan damai.
Bukti bahwa memang toleransi ada di Bagansiapiapi.